Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan merilis data Indeks Kualitas Lingkungan Hidup atau IHLKH tahun 2017.
Provinsi Jawa Barat kembali menempati posisi bawah.
Berdasarkan data dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan pada 2017,
Jawa Barat menempati posisi 32 dari 34 provinsi mengenai indeks kualitas lingkungan hidup.
IKLH merupakan gambaran kualitas lingkungan hidup suatu wilayah.
Yang digunakan untuk mengevaluasi secara umum kualitas lingkungan yang difokuskan pada tiga media lingkungan.
Yakni udara, air, dan tutupan lahan.
Dalam skala nasional, Jawa Barat berada di posisi 35.
Dengan IKLH berada pada angka 50,26 atau pada level kurang baik.
Dengan rincian indeks kualitas udara sebesar 70.
Indeks kualitas air sebesar 29.
Dan indeks kualitas tutupan lahan 45.
Jika merujuk pada 2016 lalu, artinya Jawa Barat stagnan berada di posisi 3 terbawah.
Wahana Lingkungan Hidup Indonesia Walhi Jabar menilai hal ini disebabkan sejumlah faktor.
Termasuk juga perluasan industri-industri yang mendorong rusaknya atau tercemarnya kualitas air.
Pembangunan infrastruktur skala besar yang itu juga mengurangi.
Mengurangi luasan tutupan hutan di Jawa Barat.
Termasuk juga bagaimana meningkatnya transportasi.
Dan juga industri-industri seperti PLTU yang itu bisa meningkatkan pencemaran udara.
Karena banyak aktivitas pembangunan.
Akibat dari tata ruangnya memang.
Tata ruang wilayah yang mengakomodasi berbagai aktivitas pembangunan dalam skala besar.
Yang itu akan berkontribui pada lingkungan.
Akibatnya IKLH kita terus menurun.
Menanggapi hasil IKLH Jabar 2017.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat mengaku akan meningkatkan hasil IKLH dengan harapan Jawa Barat bisa menempati tiga besar dalam 5 tahun ke depan.
Fokus utama Dinas Lingkungan Hidup Jabar adalah memperbaiki indeks kualitas air dan tutupan lahan.
Yang memang menjadi persoalan utama di Jawa Barat.
Yang sekarang sedang berjalan ya sesuai dengan Kepres nomor 2 tahun 2018.
Maaf, nomor Kepresnya.
Tentang Citarum Harum.
Nah, tentang Citarum Harum itu langkah awal ini bagaimana menghutankan kembali ya daerah atau lahan-lahan kritis di Das Citarum.
Nah, ini sudah dimulai bekerja sama dengan TNI.
Dari mulai pembibitan sampai nanti dengan ke penanaman pohon.
Nah, tentu itu juga akan ditularkan.
Akan dilaksanakan juga pada daerah-daerah aliran sungai yang lain.
nah kami sangat berharap
Nah, manakala nanti tutupan lahan bagus.
Nah, tentu kualitas air pun akan bagus.
Nah, tentu harus diiringi juga dengan upaya-upaya bagaimana mengendalikan limbah industri.
Bagaimana mengendalikan limbah domestik dan lain sebagainya.
DLH Jabar menganggarkan 126 miliar rupiah untuk menangani permasalahan lingkungan di Jawa Barat.
Jumlah ini dianggap terlalu kecil oleh Walhi dan menilai pemerintah tidak serius.
Dalam menangani permasalahan lingkungan di Jawa Barat.
IKLH tertinggi di Indonesia saat ini ditempati oleh Papua Barat dengan total indeks mencapai 80.
Sementara DKI Jakarta menempati peringkat paling bawah dengan total indeks mencapai 30.
Franky Wijaya, Bandung.